Beranggotakan 10 orang, kelompok tani mandiri maju di Dusun Air Manis, Desa Laha, Kota Ambon.
Maluku berhasil memanfaatkan lahan tidur seluas 1 hektar milik Angkasa Pura untuk diubah menjadi
Lahan produktif yang mendatangkan pendapatan tambahan bagi anggotanya. Dengan kemauan untuk
Meningkatkan ekonomi keluarga, serta didukung oleh Dinas Ketahanan Pangan dengan bantuan bibit.
Kelompok tani tersebut sukses menanam berbagai tanaman umur pendek seperti jagung, kacang tanah,
Terong, cabai rawit, berbagai jenis sayuran hingga buah semangka. Penggarapan lahan tidur oleh kelompok
Tani ini sudah dilakukan sejak 1 tahun lalu dan berhasil meraup laba sebesar 10 hingga 15 juta.
Rupiah setiap kali masa panen tiba. Namun, kendala yang dialami saat ini yakni sulitnya.
Memiliki pupuk karena langka dan mahal. Sini tanam cabe, ada jagung, ada kacang tanah, ya ada terong.
Timun, macam-macam, Pak. Yang kendala ini pupuk, Pak. Kalau bibit ada dapat bantuan dari dinas.
Tapi kalau pupuk ini setengah mati, Pak, soalnya susah sekali dapatnya.
Dengan adanya pemberdayaan lahan tersebut, kelompok tani berharap agar dukungan pemerintah.
Tidak hanya pada pemberian bibit, namun adanya pemberian subsidi untuk pupuk yang menjadi
Kendala mereka selama bertani. Yahya Lating, Kompas TV, Ambon, Maluku.